Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo mengingatkan para kepala daerah di Indonesia.
Untuk tidak gampang memberikan izin bagi kegiatan alih fungsi lahan pertanian.
Alih fungsi lahan pertanian menjadi tantangan besar pemerintah Indonesia.
Untuk mewujudkan target menjadi lumbung pangan dunia pada tahun
2045. Dalam 5 tahun terakhir, lahan pertanian produktif di Indonesia
Telah berkurang sekitar 600 ribu hektar.
Salah satunya disebabkan adanya pergeseran pemanfaatan lahan pertanian.
Hal tersebut menjadi salah satu tantangan besar bagi Indonesia.
Yang telah mencanangkan untuk menjadi lumbung pangan dunia pada 2000.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengingatkan.
Para kepala daerah di Indonesia agar tidak gampang memberikan izin untuk kegiatan.
Kegiatan yang bersifat alih fungsi lahan pertanian.
Menurut Syahrul, dengan segala potensi alam, khususnya sektor pertanian yang dimiliki Indonesia,
Mestinya tidak ada lagi yang menderita kelaparan dan kekurangan gizi.
Kalian konservasi terus tanah yang ada, habislah nanti pertanian, terus kalian mau makan apa? Dan ini tentu saja akan saya
Minta bantuan para gubernur, Bapak Kapolda, jangan diizinkanlah. Ya, ini salah ini. Ya, tentu saja sangat-sangat terbatas memberi izin untuk mengkonservasi.
Mengalihkan masalah lahan sawah ke kegiatan lain.
Sebelumnya, Syahrul juga melakukan panen raya kakao di Desa Pudambu,
Kecamatan Angata, Kabupaten Konawe Selatan, Sulawesi Tenggara.
Hari Pangan Sedunia di Sulawesi Tenggara dihadiri 16 duta besar negara sahabat.
Gubernur, 71 bupati wali kota, 6 organisasi internasional.
Serta diikuti setidaknya 5.000 peserta dari 34 provinsi di Indonesia.
Salah satu rangkaian Hari Pangan Sedunia kali ini adalah pameran hasil pertanian dari 34 provinsi di Indonesia.
Pameran berlangsung mulai hari ini hingga 5 November mendatang.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.